Kita beralih ke informasi lainnya, lebih dari 1.000 warga Lampung menghadiri deklarasi Tagar 2019 Prabowo Presiden yang dilakukan pertama kali di Indonesia.
Deklarasi ini juga dihadiri Ratna Sarumpaet, Ahmad Dhani, dan Fauzi Baadila.
Dan dalam deklarasi ini mereka menjadikan tagar 2019 Prabowo Presiden sebagai simbol perjuangan menggantikan tagar 2019 ganti presiden.
Beginilah suasana deklarasi tagar 2019 Prabowo Presiden di Bambu Kuning Square, Bandar Lampung, Jumat sore.
Ribuan warga yang datang dari sejumlah daerah di Lampung ini tetap bersemangat meski dalam kondisi panas terik.
Deklarasi tagar 2019 Prabowo Presiden ini merupakan yang pertama di Indonesia.
Tagar ini menjadi simbol perjuangan sebagai pengganti tagar 2019 ganti presiden.
Selain kaum pria,
Puluhan ibu-ibu juga ikut hadir dalam deklarasi ini.
Deklarasi dukungan terhadap Prabowo Sandiaga ini juga dihadiri Ratna Sarumpaet, Ahmad Dhani, dan Fauzi Baadilah.
Kehadiran ketiga pendukung Prabowo ini mendapat sambutan warga yang hadir.
Ratna dan Ahmad Dhani pun memberi orasi dalam deklarasi tersebut.
Berbeda dengan deklarasi tagar 2019 ganti presiden di daerah lain.
Deklarasi tagar 2019 Prabowo Presiden di Lampung berjalan lancar tanpa gangguan.
Sugianto, Bandar Lampung.